Nih, kamar nomor 12. Ini pasti kamarnya Tante Maya nih.
Yaudah, Intan masuk ya, Om nungguin di luar.
Tiara, buka hordengnya. Aku mau ketemu sama mama, aku kangen.
Ya Allah, aku harus temuin Tante Maya.
Bingung, Pak, banyak banget lowongan pekerjaannya, Pak.
Ya, kamu pilih aja satu-satu, kamu tandain mana yang cocok buat kamu.
Itu yang kamu lamar.
Kek, kakek tahu nggak Tante Maya tuh dirawat di rumah sakit mana?
Ya itu loh, tantenya Tiara.
Waktu itu kan aku ketangkep dan mau dibawa ke panti sosial.
itu celakaan kek

Tante Mai itu selalu baik banget sama aku loh, Kek.
Jadi aku pengen nengokin dia, Kek.
Waktu itu, waktu kakek sama mama kamu ke rumah sakit mau nemuin suami.
Eh, papanya Tiara.
Gini aja, Pak.
papa kasih tau jam aku nanti biar aku antarintan
Mas sudah berbuat tidak adil kepada Intan.
Bertahun-tahun Intan hidup dengan ibunya.
Lalu tiba-tiba kamu dan Tiara datang memberikan dia perhatian dan kasih sayang.
Pasti saat itu Intan merasa sangat bahagia.
Tapi entah kenapa.
Tiba-tiba kamu renggut itu semua.
Kasihan Mas Intan.
Dia pasti sedih.
Mas gak pernah berniat untuk membuat Intan sedih, Mai.
Mas gak pernah punya niatan seperti itu.
Mas juga gak mau Intan sedih.
Setelah tahu kalau Intan itu anak.
Mas.
saya akan beritahu itu pasti
di ketempat saya
orang pilih mereka untuk ridi
Permisi, Bu Maya.
ibu suka mau tersute

Beberapa hari lagi.
Bu Maya sudah bisa pulang, Pak Ardi.
Saya mau periksa dulu keadaan Bu Maya sebentar.
Bisa tunggu di luar.
Mau nanya ruangannya Ibu Maya sebelah mana ya?
Oh, Ibu Maya di ruangan VIP, Pak.
Nah, dari sini Bapak lurus aja.
Nanti kamarnya yang nomor 12 ya.
Nah, nih kamar nomor 12.
Intan masuk ya.
Om nungguin di luar.
Intan, ya ampun.
Tante, aku kangen banget sama Tante.
Tante juga kangen banget sama kamu, Nak.
Aku takut kalau Tante Mayang gak sayang sama aku.
Tante. Terus gimana keadaan Tante? Apa udah sembuh? Insya Allah beberapa
Hari lagi tante bisa keluar dari sini. Alhamdulillah. Kamu kenapa?
Masih sedih sih, Nak? Kenapa, sayang?
Cerita sama.
bahkan buat budi
Tante.
Boleh kan?
Kembaliin mama sama aku lagi.
Papanya Tiara kan juga udah punya Tiara.
Dan rumahnya Tante Maya sama omanya.
Tapi aku cuma punya mama sama Eyang.
Tolongin aku, Tante. Aku pengen Mama pulang ke rumah.
Aku pengen sama mama lagi.
Intan, kamu jangan khawatir, nak.
Tante akan selalu terus ada untuk kamu.
Kamu jangan sedih lagi.
Semuanya akan baik-baik saja ya, Nak ya.
Makasih ya, Tante.
Jangan sedih lagi.
Aku pulang dulu ya.
Kasian kamu, Intan.
Tante akan mengusahakan yang terbaik supaya kamu kembali bersatu dengan mama kamu, sayang.
Suruh ngembaliin mama.
Alhamdulillah, bagus dong kalau gitu.
Sekarang kita tinggal berdoa, ya kan?
Kita ke pasar yuk.
Intan, kan sebentar lagi itu mau puasa, ya kan?
Mau masuk bulan Ramadan.
Nah, kita harus beli barang-barang buat mungguhan.
Nanti sebentar lagi kita udah mau puasa ya?
Aku hampir lupa karena banyak banget mikirin.
ya udah apa